Usai mendulang angka penuh atas PSS Sleman, Persib Bandung langsung menggelar latihan intensif di Stadion Siliwangi, Kota Bandung, Selasa petang.
Dalam latihan tersebut, seluruh pemain Pilar di antaranya Marc Klok, Ciro Alves, dan David da Silva.
Tampak turut bergabung setelah sebelumnya sempat menjalani libur selama satu hari.
Dalam latihan yang digelar sebagai persiapan menghadapi Bali United tersebut,
Pelatih Persib Luis Mia Aspas memfokuskan latihan pada small game dan latihan taktikal.
Dua pemain Persib Daisuke Sato dan Ezra Walian menilai laga kontra juara bertahan dua musim berturut-turut tersebut akan berlangsung ketat.
Keduanya optimis Persib mampu meraih poin penuh untuk menjaga asa meraih gelar juara Liga 1.
keduanya optimis persib daisuke sato dan ezra walian menilai laga kontra juara bertahun tahun ketatkan keputusan menang
Bali always difficult. But what I say, we are on a very good way. We 13 times unbeaten. So I think we are really good right now. So let's see this next game, and I think I have the trust in our team that we can.
biasanya bali itu susah tapi kita berusaha dengan baik kita berusaha tiga belas kali

saya percaya pada tim kami untuk terus berusaha untuk mencapai keputusan berikutnya
Skor 2-3.
Persiapan lain juga dilakukan penghuni papan atas lainnya PSM Makassar yang akan kedatangan Barito Putera di Stadion B.J. Habibie, Kota Parepare, Sulawesi Selatan, Kamis mendatang.
Dalam lanjutan pekan ke-22 BRI Liga 1, tim berjuluk Pasukan Ramang menyiapkan pemainnya dengan menggelar latihan ringan.
Salah satu yang dipersiapkan tampil di laga nanti adalah pemain baru asal Papua Gunansar Mandowen.
Gunansar mengaku siap tampil jika dipercayakan main dalam starting kali ini.
Itu keputusan pelatih nanti ya, karena pelatih dia melihat di latihan. Ya kalau di latihan maksimal ya pasti saya juga.

kalau untuk pabrik cepat nanti bang lawan barito seperti apa juga di bidik
Ya, kalau dimainkan ya saya siap 100%.
Meski baru kembali ke Liga 1, Gunansar menyebut dirinya tidak menemui masalah sama sekali.
Ia siap tampil all out jika diturunkan oleh pelatih PSM Bernardo Tavares di laga nanti.
Tim Liputan, CNN Indonesia.